Serunya memacu adrenalin dengan balapan menggunakan alat transportasi tradisional.
Dalam balap lori di Sukabumi digelar dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Selain itu, kegiatan ini sebagai upaya melestarikan alat transportasi tradisional yang hampir punah.
Sejumlah peserta lomba balap lori ini harus berjibaku untuk memenangkan pertandingan.
Salah seorang peserta bahkan harus terjatuh karena menabrak pembatas jalan.
Balap lori ini memang cukup memacu adrenalin.
Bagaimana tidak, para peserta harus melesat di atas papan beroda tiga dengan kecepatan hingga 50 km per jam tanpa dilengkapi dengan rem.
Kendaraan tanpa mesin ini dapat melaju di lintasan menurun.
Untuk menghindari cedera yang serius, para peserta harus melengkapi diri dengan pelindung kepala, tangan, dan kaki.
Lomba balap lori yang digelar di Kampung Cimenteng, Desa Cimahi, Kecamatan Cicantayan, Kabupaten Sukabumi ini digelar untuk memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70.
lomba balap lori yang digelar di kampung cimenteng desa cimahi kecamatan cicantayan kabupaten sukabumi ini digelar untuk memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan republik indonesia ke tujuh puluh dua